Tiga kelurahan di wilayah Jakarta Utara masuk dalam tiga teratas dari 10 kelurahan dengan kasus COVID-19 tertinggi.
Kelurahan yang pertama atau urutan yang pertama adalah Kelurahan Pademangan Barat.
Kemudian urutan kedua ditempati Kelurahan Sunter Agung dan urutan ketiga adalah Kelurahan Penjaringan.
Sementara untuk urutan keempat dan kelima ditempati oleh Kelurahan Petamburan dan Kelurahan Sunterjaya.
Lantas mengapa kasus COVID-19 tertinggi berada di wilayah ini?
Apakah karena jumlah penduduk yang cukup padat?
Ataukah masyarakatnya yang tidak patuh terhadap protokol kesehatan COVID-19?
Kelurahan Pademangan Barat memiliki 16 rukun warga dan 215 rukun tetangga.
Kelurahan dengan luas 3,53 km persegi ini terbilang sangat padat.
Dengan 24.422 jiwa menghuni setiap kilometer persegi.
Di sudut-sudut gang dan permukiman.
Saya melihat banyak warga.
Tidak mengindahkan protokol kesehatan COVID-19.
Mereka tidak mengenakan masker dan tidak menjaga jarak fisik.
Menurut Lurah Pademangan Barat, RM Ruspandi,
Pihaknya telah berulang kali melakukan edukasi.
Bahkan menerapkan sanksi terhadap warga.
Yang kedapatan melanggar aturan PSBB.

Kita denda sekarang.
Kalau dia tidak mau pakai masker atau ngomongnya lupa, denda.
Denda berarti dia itu sudah melanggar ketentuan TBL.
Dengan ditulis oleh Satpol PP, dicatat namanya, KTP-nya dilihat orang mana.
Perilaku masyarakat yang abai terhadap protokol kesehatan COVID-19.
Di Kelurahan Pademangan Barat ini.
Membuat angka kasus baru terus bertambah.
Tapi untuk sekarang yang sehat pun.
Maksudnya mereka ke poli umum.
Tapi setelah dianamnesa, ditanya, di tracing seperti itu.
Tersangka ke arah COVID.
Ya, kami lakukan pemeriksaan spesifik.
Rapid terkonfirmasi pun ada beberapa di bulan ini.
Kelurahan Pademangan Barat dihuni oleh sekitar 89.000 penduduk.
Tak heran jika di wilayah ini banyak pemukiman kumuh.
Ditambah lagi dengan tingkat pendidikan masyarakatnya yang tidak begitu tinggi.
Menjadi salah satu faktor.
Yang menyebabkan tingginya kasus COVID-19 di wilayah ini.
Arman Helmi, Softan Herdiagama, Jakarta.